Kita beralih ke informasi selanjutnya, puluhan massa kader PDIP pada Jumat sore kembali mendatangi kantor Radar Bogor.
Mereka menuntut publikasi permintaan maaf dari Radar Bogor atas pemberitaan mengenai Badan Pembinaan Ideologi Pancasila.
Yang isinya dianggap menyinggung Megawati Soekarno Putri.
Puluhan kader PDIP Jumat sore kembali mendatangi kantor Radar Bogor untuk mendesak permintaan maaf terkait pemberitaan yang dinilai menyinggung Ketua Umum PDIP Megawati.
Keributan sempat pecah saat mediasi berlangsung hingga nyaris terjadi aksi saling dorong.
Beruntung ketegangan dapat mereda usai dilerai polisi.
Teman Radar dan teman-teman PDI menyadari bahwa betapa berharganya hubungan kita dalam antara media dan partai politik dalam berdemokrasi.
Dan ketika salah satu membuat kesalahan, mungkin juga satu saat hari ini mungkin di pihak Radar gitu kan, atau nanti satu saat mungkin juga kita gitu kan, itu bisa.
Saling memaafkan ini harus terjadi juga.
Sementara Wakil Ketua DPR RI Fadlizon menyerahkan rangkaian bunga sebagai simbol dukungan moral kepada awak media.
Dan boleh saja kita mungkin tidak suka atas sebuah atau satu pemberitaan ya.
Tetapi kita saya kira mempunyai mekanisme.
Tidak boleh pers diancam dan diteror ya.
Saya kira kita semua sudah paham sekali bahwa tanpa ada pers tidak ada demokrasi.
Masa akhirnya membubarkan diri setelah didesak polisi.
Pasalnya aksi mereka dianggap tidak berizin dan digelar saat hari libur.
Sementara pengelola koran Radar Bogor rencananya akan kembali menerbitkan tuntutan massa tersebut.
Muhammad Juanda, Bogor.